Terjadi pertarungan juga di posisi berikutnya.
Dari adonan bumbu, adonan tepung dan bumbu yang ada di sekitar.
Sementara pinjaman pendidikan tinggi akan lebih murah.
Rasa buburnya, teksturnya itu dia yang masih berasa buliran-buliran ya.
Bisa dipandang wajar-wajar aja ya kalau yang nggak dapat naturalisasi voting untuk enggak gitu ya.
Ketiga pasangan calon presiden ini telah menyelesaikan debat perdana pada Selasa malam kemarin.
Nah, lu boleh share dong, Jacob, ke teman-teman semua.
Ini tidak hanya dengan cara konvensional atau langsung.
Syukur kita sudah bangun suatu negara yang memiliki demokrasi dengan segala kekurangannya.
Kayaknya jarang kita lihat lagi nih di next next game ya.
Enggak kan posisinya beda sayang.
Bukan KD dah, siapa lah itu waktu itu emang ada yang comeback juga tuh.
Cuma seorang Luka doang ja. Iya.
Punya acara sendiri-sendiri. Iya, Jang. Yo. Lu biasanya sholat 5 waktu di
Tapi jujur ya, lu di sm kan berarti ngantrinya tuh.
Pakai Zoom gue jadi logonya MU banget.
Atau hiburan-hiburan atau lelucon-lelucon yang bisa menghibur.
Ya sebenarnya kalau mau dibilang setiap tahun seharusnya dia bisa dapetin MVP sih ya.
Saat ini.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana polisi mengaku saat ini masih terus mengembangkan kasus ini.
Apa yang ada di konsep atau visi misi.
Menurut gue Jokic cocok banget di tiga besar tahun ini.
Nama juga bisa Eropa Timur.
Males banget tuh nempel sama kasur mulu bawaannya pengennya.
Oke lah kita taruh B-boy di NSA.
Tapi kemarin ya, Giannis kontrak 5 tahun ya bisa dibilang kurang lah, kurang support bintangnya nggak begitu bersinar lah, kayak cuma Khris Middleton terus sama si siapa sih Pak bintangnya?
Saya sempat mewawancarai salah seorang perajin gerabah yang masih bertahan.
Ya udah nggak nge-lag ya.
Apakah itu juga masuk dalam contempt of court tadi, Mbak?
Tapi ujung-ujungnya merasa tidak sekawan.
Undang-undang versi penjajah kita. Undang-undang yang
Warna Tarsius Belitung pun lebih cerah.
Sebenarnya nggak bisa dibandingin kayak gitu sih. Misalnya LeBron sama Spurs gitu kan soalnya kan beda kan.
Tapi gimana, Bo? Tapi gimana nih menurut lu semua ke si Steph Curry bisa nggak ya buat ngangkat Golden State sendirian gitu?
Yang memang cocok untuk dilafalkan oleh orang Jakarta.
Si Achiuwa ini dari Nigeria lumayan lah.
Itu, Bu. Iya, deket banget itu.
Insya Allah pasien ini akan sembuh sendiri.
Untuk mempelajari tumbuhan dan hewan apa saja.